jangan lupa like share dan subscribe channel ini untuk dapat info terbaru dari kami

Pancake Souffle. Itu loh cake fluffy yang viral di Pasar Lama Tangerang. Memulai usaha sejak awal pandemi, awalnya Leni berulang kali.

Menghadapi penurunan omset jika sedang turun hujan.
Namun tak perlu khawatir untuk memulai sebuah usaha.
Dari ketiga pedagang tersebut, kita bisa belajar bahwa jika sebuah usaha dirintis dan digeluti dengan sungguh-sungguh,
Maka hasilnya tidak akan mengecewakan.
Desi Aritonang, Maria Oktober, Jakarta.